Saya udah gak ngantor, Pak. Udah keluar, ngojek lagi.
Pak Sofyan, kalau saya ditanya kenapa keluar dari kantor, pala saya puyeng.
Kalau Pak Sofian mau ngojek, ayo.
Ya, ntar Tati ke sana.
Bang, anterin Tati ke rumah emak.
Saya udah gak ngojek lagi, Teh.
Ih, yaudah masuk.
Kemarin aku nggak datang.
Nggak dibolehin pergi sama ibu.
Takut gak dibolehin sama
Kamu nggak usah pulang.
Langsung pergi aja.
Kamu gak usah pamit sama ibu kamu.
Jadi ibu kamu gak bakal ngelarang kamu.
Kagak, abang nunggu sini aja.
Abang takut mama masih marah.
Udah, turun aja.
Kok.
Jadi gak bakalan marah.
Kenapa?
Dingin.

lagi lu terus pergi aja

lagi lu terus pergi aja
Banget.

lagi lu terus pergi aja
Jadi sekarang.
lagi lu terus pergi aja
Lagi. Terus Bang Ojak.
Lagi. Terus sekarang.

Lagi karena motornya dipakai Bang Ojak.
Atau aku mau laporan.
Amin sekarang udah gak ngojek lagi.
Atau tanya aja langsung.
Kenapa kamu berhenti ngojek?
Terus kamu mau kerja apa?
Ya kamu harus tahu.
Jangan bilang gak tahu.
Minimal kamu punya rencana.
Kamu jangan lama-lama nganggur.
Tati khawatir sama emak.
nanti aku mau ngajak
Seperti itu.
Mak lebih khawatir sama nasib lo.
Punya laki kerja gak pernah bener.
Baru kerja bener di kantor berapa hari.
Mau Tati panggilin, Mak?
Suruh pergi aja.
Abang disuruh masuk.
Emang mau udah gak marah sama abang?
Abang disuruh pergi, disuruh nyari duit.
udah gue ngajak
udah gue ngajak
Yan.
Saya udah gak ngantor, Pak. Udah keluar.
Pak Sofyan, kalau saya ditanya kenapa keluar dari kantor,
Nasi uduknya pakai semur tahu.
Bentar ya, Tis.
Gue baru nyampe, beres-beres dulu.

Makan nasi pakai semur tahu.
Sabar ya, Pur.
Pomunnya baru datang, beres beres dulu.
Lawang gue nanyanya sama Pok Mumun.
Kok lu yang jawab?
Saya bantuin Pomumun jawab, Pur.
Pemunya kan kasian lagi sibuk.
Baru nyampe, masih beres-beres.
Makasih, Bang Ojak. Iya.
makasih bang gojek
Pak, maaf Pak. Iya.
Di kampus ada lowongan nggak, Pak?

Kalau jadi dosen, ijazah saya nggak nguber, Pak.
Jadi apa kek, Pak?
Jadi satpam boleh.
Jadi pesuruh juga boleh.
Jadi apa kek? Kalau jadi satpam kayaknya kurang wibawa.
Kalau jadi pesuruh, kayaknya kekeren.
Udah deh.
Nanti saya tanya-tanya dulu deh.
Ya Pak, saya tunggu kabarnya ya.
Ya, saya berangkat.
Halo.
Kalau bapak baik juga mah.
Bapak mau ke Jakarta lagi?
Mau apa, Pak?
Entis teh udah gede atuh, Pang.
Gak perlu ditemenin.
Katanya dia mau tinggal di Jakarta aja.
Ya bagus, Tis.
Menurut kamu gimana, Pur?
Pertanyaan saya tadi jawab atuh, Pur.
Saya kurang tidak begitu pandai.
Untuk merangkai kata-kata indah.
Bahasa lo bagus.
Harusnya lo bisa.
Bikinin gua puisi cinta.
Lo mau ke mana?
Gua suruh bikin puisi.
Malah mau pergi.
Saya akan mencari pulpen dan kertasnya dulu.